Satu dari empat komplotan pencurian mobil box Minggu siang ditembak mati oleh polisi.
Pelaku merupakan otak pencurian yang kerap melancarkan aksinya di Surabaya.
Inilah rekaman CCTV saat kawanan pelaku pencuri mobil box L300 beraksi di salah satu rumah di daerah Dukuh Pakis, Surabaya.
Dalam rekaman tersebut, dua dari empat pelaku dengan cepat mencuri dua mobil box sekaligus yang tengah terparkir di teras rumah menggunakan kunci palsu.
Dari rekaman CCTV, polisi akhirnya mengenal salah satu pelaku yang kini berakhir di kamar jenazah RSUD Dr. Sutomo Surabaya setelah ditembak polisi.
Soleh warga Madura terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas karena mencoba kabur saat akan ditangkap polisi.
Reskrim Polrestabes Surabaya berhasil melakukan pengungkapan dengan menembak mati.
Satu tersangka karena keterlibatannya melakukan rangkaian puluhan pencurian kendaraan bermotor jenis L300.
Dari tangan pelaku, polisi menyita sejumlah barang bukti berupa motor hasil curian, uang tunai, puluhan STNK mobil, kunci T, dan senjata tajam.
Polisi kini masih menyelidiki jaringan pelaku yang diduga sebagai otak pencurian.